Presiden Joko Widodo menerima audiensi tiga pimpinan organisasi internasional.
Di Istana Merdeka Jakarta pada Senin.
Pimpinan yang hadir adalah Presiden of World Bank Ajay Banga.
Direktur Pelaksana IMF Kristalina Georgieva dan Eksekutif Chairman WEF Klaus Schwab.
Pertemuan ini dilakukan menjelang konferensi tingkat tinggi atau KTT ke-43 ASEAN.
Pada 5 hingga 7 September 2022.
Pertemuan Jokowi dengan Presiden of World Bank Ajay Banga.
Digelar tertutup pada pukul 14.30 waktu Indonesia Barat dan berlangsung selama 15 menit.
Kemudian pertemuan selanjutnya adalah dengan Kristalina Georgieva.
Kemudian dengan Klaus Schwab juga masing-masing selama 15 menit.
Turut hadir dalam pertemuan.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, Menteri Keuangan Sri Mulyani,
Dan Menteri Sekretaris Negara Pratikno.
Hingga kini belum ada keterangan resmi mengenai isi pembicaraan terkait perekonomian dunia.
Dari pertemuan Jokowi dengan ketiga pimpinan organisasi internasional tersebut.